Direktur Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem,
Mengatakan rapat konsinyering tertutup yang dihadiri oleh Komisi 2 DPR.
Kemendagri, KPU, Bawaslu, serta DKPP dapat menimbulkan asumsi di masyarakat.
Rapat konsinyering secara tertutup yang dihadiri oleh Komisi 2.
Kemendagri serta penyelenggara KPU pada 13 Mei di Ayanamit Plaza.
Dinilai menimbulkan asumsi di masyarakat.
Rangkaian begitu panjang yang dilakukan oleh penyelenggara KPU.
Dan pemerintah untuk tahapan pemilu dinilai tidak perlu.
Menurut Khoirunisa, diskusi tahapan pemilu tidak perlu dilakukan selama ini.
Karena draft terkait tahapan pemilu sudah ada.
Serta Undang-Undang KPU yang tidak berubah sampai saat ini.
Nah, tapi tadi catatannya, pemilu ini kan tidak bisa di apa ya.
Pembahasannya jangan dilakukan di ruang gelap begitu ya.
Karena kan bagaimanapun juga yang namanya pemilu itu kan kompetisi ya.
Nanti akan membahas bagaimana aturan main kompetisi antar peserta pemilu gitu.
Sehingga kalau misalnya dilakukan tertutup, ya yang namanya kompetisi kan harus fair gitu ya.
Prosesnya harus terbuka, apalagi apa?
Stakeholdernya kan bukan hanya antara penyelenggara dan juga
Katakanlah kalau misalnya Komisi 2 itu perpanjangan fraksi partai politik.
Ya, pemilih kan juga merupakan stakeholdernya pemilu gitu yang juga berhak tahu.
apa.
Apa sih proses pembahasan di dalamnya gitu ya.